Inilah 600 kg daging babi beku siap edar yang berhasil diamankan oleh Satuan Reserse dan Kriminal Polres Kota Bandung di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Keempat tersangka P, T, AS, dan AR yang ditangkap Sabtu lalu ini mengaku berbagi tugas menjadi pengepul daging babi dari kota Solo.
Serta ada yang menjadi penjual ke pedagang-pedagang kecil dan ke pasar-pasar tradisional di Kabupaten Bandung.
Para tersangka menggunakan boraks agar warna daging babi yang lebih pucat bisa menyerupai daging sapi.
Selanjutnya, mereka menjual daging tersebut di bawah harga pasaran.
Selama satu tahun beroperasi, keempat tersangka sudah menjual 63 ton daging babi.
Dengan menggunakan bahan boraks ini, diolah kemudian menjadi menyerupai daging sapi dan dijual dengan seharga daging sapi.
Secara fisik, daging babi ini lebih pucat.
Tapi kalau daging sapi itu lebih merah.
Nah, dengan proses ini daging babi ini menjadi lebih mirip, lebih merah dan mirip dengan daging sapi.
Atas perbuatannya, para tersangka terancam hukuman 5 tahun kurungan penjara.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.